Bawaslu Jawa Barat mencatat masih ada pelanggaran yang dilakukan oleh paslon kepala daerah pada Pilkada tahun 2020.
Hingga akhir September, Bawaslu menemukan 79 perkara yang terdiri dari 75 temuan perkara dan 4 laporan masyarakat.
Dengan klasifikasi perkara 35 pelanggaran administrasi, 7 kode etik, dan 30 hukum lainnya.
Dari 79 perkara tersebut, Kabupaten Bandung menyumbang kasus terbanyak, yakni 17 kasus.
Selain itu, berdasarkan pengawasan selama sepekan lebih pelaksanaan kampanye, Bawaslu Jawa Barat menemukan pelanggaran mengenai protokol kesehatan.
Pelanggaran terbanyak ditemukan di Kabupaten Bandung dengan jumlah 23 pelanggaran dari total 64 pelanggaran.
Pasangan calon nomor urut 1 Kurnia Agustina Usman Sayogi menyatakan telah ketat menerapkan protokol kesehatan saat menjalankan kampanye, terutama soal jumlah peserta pertemuan.
Jadi kalau ada yang mengundang atau kami mau menyelenggarakan.
Ya, sesuai aturan itu, jadi panitianya kalau mengundang 50 harus 50, jadi tidak boleh gitu, bahkan di undangannya pun ditulis gitu, hanya berlaku untuk satu orang.
Jadi kalau ada yang masuk tanpa undangan kita tidak bisa.
Biar kita sebagai pelayanan nantilah kalau di pertemuan yang mana silahkan kalau mau ingin mendengarkan visi misi dari pasangan calon kita, kami persilahkan, bahkan kami beri undangan gitu.
Nanti di pertemuan berikutnya, tapi pertemuan yang sudah berjalan dengan 50 undangan itu tetap tidak bisa, karena kan yang tadi khawatir kami juga.
Pasangan calon nomor urut 2, Yana Iskandar dan Atep menyatakan mereka memiliki SOP sendiri untuk mensukseskan pilkada dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Namun mereka mengaku ada kesulitan saat bertemu langsung dengan masyarakat.
Prakteknya di lapangan saya lihat. Kalau kita, terutama Kang Atep ya, beliau kan pesohor ini.
Ketika belusukan ke lapangan, ketemu masyarakat, kehadiran beliau, masyarakat menerima begitu euforia kan gitu kan.
Jadi masyarakat itu menginginkan begitu datang, Atep, Atep, Atep.
Begitu Kang Atep turun dari mobil pakai masker, mereka minta, "Kang, tolong dong maskernya dibuka, foto bareng," gitu kan.
Bahkan ada masyarakat yang mencoba merangkul, tapi kita selalu mengingatkan agar tetap menjaga jarak dan masyarakat juga kita edukasi untuk tetap memakai masker.
Bahkan kita setiap turun ke titik lapangan.
Itu memberikan masker kepada masyarakat.
Sementara pasangan calon nomor urut 3, Dadang Supriatna dan Sahrul Gunawan menyatakan tertib dalam berkampanye tatap muka.
Dan selalu menyiapkan logistik masker serta hand sanitizer.
Bawaslu setiap saya kunjungan selalu ada.
Jadi setelah sebelum saya menyampaikan, tanya ke Bawaslu, apakah ini sudah sesuai?
Kalau sesuai saya jalan, kalau enggak saya off.
Pelanggaran mengenai protokol kesehatan yang terjadi di antaranya melebihi jumlah peserta yang ditentukan.
Mengabaikan social distancing, dan terdapat peserta yang tidak menggunakan masker.
Karena itu, Bawaslu Kabupaten Bandung merekomendasikan para pasangan calon melakukan kampanye secara daring.
Bawaslu Kabupaten Bandung menyatakan tak segan untuk memberikan peringatan dan sanksi.
Kami tentunya di sini sikap kami, karena kami pun tidak boleh menghalang-halangi mereka untuk berkampanye, mangga.
Tapi ketika mentaati protokol kesehatan, maka itu dipersilahkan.
Hanya tentunya tadi jumlah 50 orang maksimal itu menjadi ketentuan tentunya bagi kami kaitan dengan mengingatkan tersebut.
Dan apabila misalnya di lapangan tersebut mereka tidak mengindahkan, maka kita akan mengeluarkan surat peringatan pertama.
Nah, apabila surat peringatan pertama itu tidak diindahkan, surat peringatan kedua.
Dan apabila surat peringatan kedua juga itu tidak diindahkan, maka prosesnya masuk ke penanganan pelanggaran.
Menurut data dari Bawaslu Jabar hingga 6 Oktober lalu, pelanggaran pilkada terkait protokol kesehatan terjadi di beberapa daerah lainnya.
Di antaranya Indramayu dengan 11 pelanggaran, Karawang 10 pelanggaran, Depok 9 pelanggaran, Pangandaran 6 pelanggaran, Sukabumi 3 pelanggaran, serta Tasikmalaya dan Cianjur 1 pelanggaran.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.